Setelah beberapa hari tutup, aktivitas supermarket di Palu sudah buka kembali.
Aktivitas jual beli mulai dijalankan setelah pasokan listrik perlahan kembali normal.
Supermarket Transmart Palu mulai beroperasi pada akhir pekan.
Mereka melayani beberapa kebutuhan pokok masyarakat seperti popok, susu bayi, hingga bahan pangan.
Meski harus mengantri, warga menyambut baik dibukanya supermarket.
Karena telah lama mereka sulit untuk mencari tempat belanja untuk memenuhi kebutuhan mereka.
Sebelumnya kita masih bingung ya mau ke posko-posko mana, belum terlalu ini. Jadi dengar-dengar Carrefour ada buka, jadi kita ke sini saja. Iya. Tenang gitu, Bu? Ya lumayan lah. Hari-hari begini sudah agak-agak mulai.
Ya, alhamdulillah, karena saya keliling-keliling beberapa hari ini, stok susu sudah habis, popok juga.
Dan ternyata ini buka, walaupun antri ya, harus memang begitu, antri, biar tertib.
Ya senang sekali lah Pak, bisa tercukupilah kebutuhannya walaupun nggak semuanya juga.
Tapi setidaknya bisa untuk beberapa hari ke depan.
Selama tutup nih supermarket, belanjanya di mana?
Nggak belanja sih, cuman ada bantuan logistik yang dari daerah-daerah luar.
Kan kebetulan kan juga sampai juga ke rumah.
Nah, ada juga beberapa bantuan dari keluarga yang dikirim ke sini.
Karena kondisi pasca bencana yang belum pulih 100%, supermarket beroperasi dengan cara terbatas.
Pembeli harus terlebih dahulu mendaftarkan barang-barang yang hendak dibeli.
Setelah itu barang yang dipesan akan diambil oleh pegawai.
Lalu konsumen akan menyelesaikan pembayaran di kasir.
Yang tersedia di depan pintu masuk.
Selama masa tanggap darurat, Transmart akan beroperasi setiap hari mulai pukul 9 hingga 5 sore.
Semua harga barang di supermarket dijual dengan harga normal.
Transmart, dan CNN Indonesia adalah perusahaan yang berada di bawah CT Corp.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Palu, Sulawesi Tengah.
Ini kita patut apresiasi ya, Palu sudah mulai berbenah, kembali bangkit.
Khususnya untuk roda perekonomian sepertinya juga sudah mulai berjalan.
Pantauan Anda sendiri seperti apa kondisi di sana, Edo?
Selamat sore, Ferdi.
Kalau bicara masalah aktivitas perekonomian masyarakat,
Sebenarnya pemulihan proses aktivitas perekonomian ini sudah berlangsung selama kurang lebih 2 hari belakangan ini secara efektif begitu.
Salah satu supermarket sudah mulai beraktivitas ataupun berjualan kembali untuk melayani konsumennya.
Beberapa hari kemarin ada pasar-pasar tradisional dan juga toko-toko kelontong milik warga.
Serta beberapa layanan layanan yang dimiliki oleh masyarakat seperti bengkel dan juga toko toko lainnya.
Ini sudah mulai beraktivitas karena memang pasokan listrik yang masuk ke Kota Palu secara umum ini sudah mulai aktif.
Namun nyatanya beberapa titik-titik pusat perekonomian, yaitu pusat perbelanjaan, pasar, dan titik-titik lainnya ini sudah masuk pasokan listrik.
Hanya saja kalau kita bicara ke arah minimarket ataupun beberapa tempat toko-toko kecil yang ada di pusat-pusat Kota Palu.
Ini beberapa ada yang memang belum buka.
Dampaknya akibat ini adalah akibat dari karena memang sempat terjadi penjarahan yang dilakukan oleh masyarakat pada awal ataupun.
Saat baru-baru saja gempa terjadi di beberapa minimarket.
Dan hal ini menyebabkan minimarket-minimarket yang ada di Kota Palu hampir secara seluruhnya masih belum buka.
Karena memang barangnya sudah habis di dalam minimarketnya itu sendiri dan juga belum ada proses pemulihan kembali stok-stok barang yang ada dalam minimarket.
Namun secara umum Ferdi, kalau kita bicara aktivitas perekonomian masyarakat yang sifatnya menengah hingga ke bawah.
Ini sudah mulai pulih, mulai dari pasar-pasar tradisional.
Yang sudah mulai melakukan aktivitas jual beli dari pagi hingga sore hari.
Namun jika kita bicara pada malam hari, aktivitas pasar-pasar ataupun supermarket dan juga toko kelontongan.
Untuk mereka beraktivitas di malam hari karena memang mungkin pasca trauma yang terjadi pada saat awal-awal gempa di Palu ini terjadi, Ferdi.
Ya, Edo, patut kita apresiasi kalau kondisinya memang sudah semakin membaik.
Tapi ini kalau kita bicara kondisi warga, seperti apa kondisinya saat ini, Edo?
Apakah masih berada di shelter pengungsian atau memang sebagian ini sudah mulai kembali ke rumah mereka masing-masing untuk proses rehabilitasi secara mandiri mungkin?
Masih memutuskan untuk tinggal di pos-pos pengungsian dan sebagian lainnya.
Ini memutuskan untuk kembali dan melakukan aktivitas seperti yang mereka butuhkan.
Karena memang Ferdi, aktivitas di pos pengungsian yang ada di Kota Palu.
Untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan seharinya, masyarakat ini masih cukup terbatas secara fasilitas air bersih, listrik, dan semacamnya.
Ini memang masih sangat terbatas dan masih sangat dikeluhkan oleh masyarakat terkait dengan suplai bantuan.
Jadi ada beberapa masyarakat yang akhirnya memutuskan pada saat siang hari.
Mereka kembali ke rumah untuk sekedar memasak, mencari, mengambil air, mandi, dan melakukan aktivitas-aktivitas yang mereka butuhkan sehari-hari.
Namun saat mereka beristirahat, mereka memutuskan untuk kembali ke posko pengungsian.
Karena memang masih menurut pengakuan warga setelah kami menelusuri beberapa hari belakangan ini.
Mereka masih merasa takut karena gempa-gempa susulan yang magnitudonya kecil.
Masih sering terjadi dan mereka memutuskan untuk beristirahat di lapangan terbuka.
Ataupun tepatnya di posko-posko pengungsian itu, Ferdi.
Edo, satu informasi yang cukup simpang siur hari ini berkembang begitu.
Mengenai korban bencana gempa dan tsunami ini yang harus menyertakan identitas atau surat pengantar dari lurah, RT atau RW.
Untuk bisa mendapatkan bantuan.
Sebenarnya ini seperti itu atau
Bagaimana, apakah Anda sudah menelusuri atau mengkonfirmasi ke pihak terkait di sana, Edo?
Kalau bicara masalah suplai ataupun pengambilan bantuan, Ferdi, ini memang terkait di Kota Palu sendiri.
Dipusatkan di posko Korem yang ada di Kota Palu itu sendiri.
Namun memang beredar kabar bahwa ada beberapa pengakuan dari masyarakat yang mengungsi.
Khususnya di lapangan yang ada di tengah kota Palu itu namanya di depan kantor wali kota yang menyampaikan bahwa.
Dirinya dimintai kartu keluarga ataupun identitas lain yang tidak terbawa saat mengungsi.
Saat ingin mengambil bantuan-bantuan yang sudah diasup ataupun sudah dimasukkan ke Kota Palu itu sendiri.
Sejauh ini pihak dari posko penampungan bantuan yaitu dari Korem sendiri belum memberikan konfirmasi pada kami.
Terkait dengan hal tersebut, namun ada memang beberapa pernyataan dari pihak warga terkait dengan hal tersebut, Ferdi.
Dan sejauh ini sudah beredarnya kabar kabar.
Ini memang sudah akhirnya menuai kecaman-kecaman dari berbagai pihak.
Karena memang kalau kita bicara masalah kondisi para pengungsi di Kota Palu sendiri saja yang secara asupan dari bantuan dari luar ini.
Masih mencukupi begitu Ferdi, ada beberapa keluhan yang dimiliki oleh pihak-pihak keluarga.
Ataupun orang-orang yang mengungsi di pengungsian seperti mereka mulai terserang penyakit.
Keterbatasan kebutuhan obat minum yang mereka masih keluhkan sejauh ini belum ada.
Ataupun belum maksimal ada di posko.
Posko pengungsian. Dan sejauh ini secara intinya atau secara umum para masyarakat yang ada di posko-posko pengungsian.
Ini masih sangat membutuhkan bantuan-bantuan baik sifatnya logistik, air bersih ataupun obat-obatan itu, Ferdi.
Baik, terima kasih Edo Ekariski dari Palu, Sulawesi Tengah.